Anda kembali bersama kami sepekan pasca ditetapkannya Kalapas Sukamiskin Wahid Husein bersama tiga orang lainnya yakni Fahmi Darmawansyah, Andi Rahmat, dan Henry Saputra terkait jual beli fasilitas lapas, Menteri Hukum dan HAM mengganti pejabat struktural dan administrasi Lapas Sukamiskin.
Pada Sabtu pagi, suasana Lapas Sukamiskin ramai. Selain ada beberapa keluarga narapidana yang menjenguk, sejumlah petugas kepolisian juga turut mengawal di Lapas Sukamiskin hingga mengatur lalu lintas.
Perkembangan terkini OTT di Lapas Sukamiskin, kabarnya hari ini ada kunjungan DPR di sana. Bagaimana informasi yang sebenarnya, Zayo? Ya, betul sekali Fani, selamat siang. Sekitar 20 menit yang lalu Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah bersama dengan rombongan baru saja tiba ataupun sampai di Lapas Sukamiskin Bandung, Jawa Barat ini.
Dalam kunjungannya tadi, Fahri Hamzah yang juga sempat diwawancarai oleh sejumlah wartawan yang mengetahui ada kabar Fahri Hamzah akan datang ke Lapas Sukamiskin ini.
Fahri Hamzah pun tadi sempat melontarkan sebuah pernyataan yang intinya kunjungannya ke Lapas Sukamiskin adalah sebenarnya.
Ingin mencari tahu apa sebenarnya yang terjadi di Lapas Sukamiskin ini sepekan terakhir.
Sebagaimana kita ketahui bahwa bobroknya Lapas Sukamiskin ini semakin terkuak setelah kegiatan operasi tangkap tangan yang dilakukan oleh KPK pada Sabtu lalu.
Di mana KPK saat ini sudah menetapkan empat orang tersangka, di mana mereka adalah Kalapas Sukamiskin Wahid Hussein yang diduga menerima hadiah terkait dengan jual beli fasilitas lapas.
Jual beli fasilitas perizinan keluar masuk narapidana.
Kemudian juga ajudan atau staf dari Wahid Hussein, Henry Saputra.
Kemudian ada narapidana Fahmi Darmawansyah yang juga ikut dicokok oleh KPK berserta napi pidana umum yakni Andi Rahmat.
Sepekan pasca OTT yang dilakukan oleh KPK memang menarik setiap harinya.
Apa saja isu-isu yang berkembang di Lapas Sukamiskin ini.
Pada 2 hari setelah penetapan tersangka oleh KPK, Ditjen Lapas Kemenkumham RI juga melakukan sidak dalam sidaknya.
Waktu itu sejumlah barang mewah juga ini ikut diamankan seperti televisi, kulkas, dan barang mewah lainnya yang semestinya tidak berada di Lapas Sukamiskin.
Kemudian ini juga semakin menyeruak ke masyarakat bahwa OTT yang dilakukan oleh KPK di Lapas Sukamiskin ini semakin menguatkan.
Bahwa ada rekayasa sel di dalam Lapas Sukamiskin ini, kemudian juga sel palsu, kemudian juga ada kemewahan-kemewahan lainnya, termasuk juga saung-saung yang ada di Lapas Sukamiskin.
Tadi pagi juga kendaraan yang keluar masuk melalui pintu utama Lapas Sukamiskin ini juga keluar masuk, masih membersihkan, masih mengangkut saung-saung, puing-puing dari saung-saung yang ada di Lapas Sukamiskin yang sudah dibongkar beberapa waktu lalu.
Dan terkait dengan kunjungannya Fahri Hamzah, Fani, memang kondisi ataupun keberadaan saung yang ada di Lapas Sukamiskin ini juga dikomentari oleh Fahri Hamzah yang pada intinya keberadaan saung ini dianggap wajar.
Karena narapidana di sini butuh hiburan, butuh kepenatan, melepas penat dan yang lainnya.
Dan berikut pernyataan Fahri Hamzah, Wakil Ketua DPR RI yang sempat saya wawancarai beberapa waktu lalu sebelum masuk ke
Kemarin teman-teman mayoritas ini Komisi 3, ya kan, sebelum mereka ke daerah, kita akan melihat apa yang terjadi kemarin itu di Sukamiskin ini.
Kemarin heboh, ya kita ingin mendengar apa yang terjadi.
Sebab selama ini saya sendiri pernah berkunjung beberapa kali.
Dan juga di ceramah di dalam, kita nggak lihat ada masalah.
Karena saung itu kan kreativitas untuk terima tamu, bikin pengajian, ada grup diskusi.
Nama juga orang ditahan 18 tahun, 19 tahun.
Kalau nggak ada penyaluran kan stres orang ya.
Jadi ya itu inisiatif.
Tapi saya nggak tahu apa yang terjadi, tiba-tiba digerebek dan sebagainya.
Ya, Fahri Hamzah, Wakil Ketua DPR RI.
Nampaknya juga tidak sendirian mengunjungi Lapas Sukamiskin untuk mengetahui apa sebenarnya yang terjadi terkait OTT KPK seminggu yang lalu.
Tadi sempat ditanya ada sekitar 10 orang anggota DPR RI ataupun rombongan yang juga ikut mengunjungi Lapas Sukamiskin ini.
Dan OTT KPK terhadap Kalapas Sukamiskin ini juga berbuntut Kepala Kantor Wilayah Jawa Barat yang sebelumnya dijabat oleh Indro Purwoko ikut dicopot dari jabatannya oleh Menko.
Kumham RI Yasonna Laoly bersama dengan Kadivpas Kemenkumham Jawa Barat yakni Alfi Zahrin yang beberapa waktu lalu sempat menjabat sebagai PLH juga nampaknya sudah dicopot.
Keduanya sudah dicopot oleh Menkumham Yasona Lauli.
Lalu siapa sebenarnya yang akan menggantikan sebagai Kalapas Sukamiskin ini?
Pada Kamis lalu, Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly sudah melantik Tejo Herwanto yang sebelumnya pernah menjabat.
Sebagai Kepala Lapas Kelas 1 Tanjung Gusta, Medan, Sumatera Utara.
Dan sebelumnya juga Tejo Herwanto pernah menjabat sebagai Kepala Lapas kelas 2A Jember, Jawa Timur yang saat ini sudah dilantik pada Kamis lalu untuk menjabat sebagai Kepala Lapas Sukamiskin Bandung, Jawa Barat ini.
Dan ketika dikonfirmasi melalui sambungan telepon, Tejo Herwanto mengatakan saat ini kondisinya masih berada di Jakarta.
Baru akan kembali lagi ke Lapas Sukamiskin Senin besok.
Ketika ditanya apa langkah yang akan dilakukan untuk bersih-bersih Lapas Sukamiskin, dirinya mengakui bahwa belum menyiapkan sejumlah langkah untuk melakukan bersih-bersih Lapas Sukamiskin ini.
Namun dirinya sudah berkoordinasi dengan Kepala Kantor Wilayah Kemenkumham Jawa Barat yang baru yang tadi juga sempat menyambut kedatangan Fahri Hamzah, yaitu Ibnu.
Di mana Ibnu Khaldun sendiri merupakan pernah menjabat sebagai Kepala Kantor Wilayah Kemenkumham Jawa Tengah yang saat ini sudah menduduki ataupun menjabat Kakanwil Jawa Barat.
Mengatakan bahwa sudah melakukan koordinasi antara Kalapas yang baru dengan Kakanwil Jawa Barat yang baru untuk mengganti pejabat struktural dan juga pejabat administrasi.
Yang diketahui ada sekitar 6.
16 pejabat yang akan diganti di Lapas Sukamiskin dengan dirombak ini diharapkan bisa adanya sel-sel atau jaringan-jaringan yang terkait dengan adanya jual beli fasilitas mewah di Lapas Sukamiskin ini bisa sepenuhnya diatasi atau keberadaan Lapas Sukamiskin ini tidak lagi sebagai lapas yang sering dicurigai dan ternyata benar ada jual beli atau bisnis di dalam lapas. Namun
Besok atau Senin para wartawan juga ini menagih sebenarnya siapa-siapa saja 16 pejabat yang berada di Lapas Sukamiskin ini akan diganti seluruhnya, termasuk juga bagian administrasi dan pejabat struktural fungsional.
Ya, Fani, terakhir terkait dengan adanya kondisi saat ini memang berbeda pada hari biasanya, pada hari Sabtu atau weekend ini memang kunjungan keluarga narapidana yang keluar masuk di Lapas Sukamiskin ini.
Nampaknya ramai di hari Sabtu ini. Terlihat sejak pagi sampai dengan saat ini banyak keluarga narapidana yang keluar masuk untuk mengunjungi Lapas Sukamiskin ini.
Nanti saya akan update kembali kira-kira apa sebenarnya agenda dari Fahri Hamzah dengan rombongan terkait kunjungannya ke Lapas Sukamiskin ini.
Baik, terima kasih Zayul Haq atas laporan Anda langsung dari Lapas Sukamiskin, Bandung, Jawa Barat. Nanti kami akan kembali ke Anda untuk mengupdate informasi selanjutnya.